Membuat Papua tenang, Pak. Ketika mau ditangkap dulu selalu demo, begitu ditangkap betul selesai sekarang.
Tidak ada lagi demonya, uangnya kita freezer, kita freeze ya.
Kita freeze, uang tidak boleh keluar sampai nanti ada kejelasan.
Sehingga biaya-biaya demo dan sebagainya enggak jalan.
Papua sekarang tenang, Papua sekarang tenang, dilihat dari apa pun, coba dilihat aja.